Kamu tidak bisa baca?
Tidak kenal huruf sama sekali.
Apa saja yang diajarkan bapak kamu selama ini?
Diajarin pergi ke
Kok si Idoi Melehoy belum datang-datang juga ya, Kum ya?
Ini kenapa handphonenya tidak bunyi-bunyinya?
Ya memang gak ada yang nelpon kali, Kum.
Coba kamu telepon, Ceng.
Takutnya ternyata ini handphonenya mati.
Si Pebri nelpon tidak masuk-masuk, bisa begitu kan?
Ah, kamu mah kerjaan aja.
Tapi jangan diangkat, Kum.
Mana tidak bunyi?
Ya belum, Kum.
Jangan diangkat.
Tuh bunyi tuh.
Udah jadi angkat.
Ini tukang sayur ke mana sih?
Kau ditungguin tidak datang-datang.
Kamu kualat, kamu kayak begitu nanti orang tua.
Kamu tuh kadang-kadang suka sembarangan.
kamu dari mana doy
Doi.

Dari rumah Bu Dokter, Kum.
Aduh, kasihan bener ya Bu Dokter ya.
Pagi-pagi udah didatengin sama.

Saya disuruh lebih respon sama Jennifer.

Bahasanya hebat bener.
iya bahasanya hebat bener
Kamu dikasih obat apa sama dokter Clara bisa pintar begini?

100อะ
Kalau si Idoi sembuh nggak seru ya.
Lagian kan motornya di rumah kamu.
Sekarang kita temenin Akum dulu ya.
Sampai tukang sayur datang.
Mau ngajarin gak sih?
Sebenarnya ilmu sama pekerjaan itu bagus banget, Pak.
Cuman dia itu gak sabaran buat ngejalaninnya.
Jadi yang ada di pikirannya tuh cuma hasil, hasil, hasil terus.
Mudah-mudahan bisa cepat ya.
Saya yakin Bu Yoyo bisa mendidik cucu menjadi agen yang hebat.
Insya Allah ya, Pak.
Saya dengar keluarganya Lilis.
Minta bantuan, Bu Yoyo.
Bantuan apa ya?
sempur hidup jualan cilok
Aku
Jadi keluarganya Lilis itu minta tolong supaya Lilis segera dipulangkan ke Indonesia.
Kalau untuk mencari sih bisa aja, Bu.
Tapi masalahnya siapa yang mau cari?
Lagi pula Lilis mungkin sudah nggak ada di.
Mungkin dia sudah ada di Virginia.
Sekarang sudah jadi pekerja gelap ya.
Bu Yoyo, Amerika itu luas.
Seperti dari Sabang sampai Merauke.
Dan Lilis sama temennya pasti sudah merencanakannya ini dari awal.
Tapi suatu saat.
Kalau dia kena apesnya.
Dan dicek dokumennya.
Dan ternyata ilegal.
Hanya itu harapan kita, Bu Yola.
Jadi harus tunggu Lilis dideportasi dulu, Pak.
Mulai sekarang Bu Yoyo menuliskan semua ilmu Bu Yoyo.
Untuk lebih memudahkan dalam rangka.
Memberikan pelatihan buat calon agen baru.
Menuliskan bagaimana ya Pak maksudnya?
Konsep-konsep Bu Yoyo.
Semua ilmu Bu Yoyo.
Agar lebih memudahkan untuk mendapatkan agen baru.
Tidak bisa baca?
Tidak kenal huruf sama sekali.
Apa saja yang diajarkan bapak kamu selama ini?
Diajarin pergi ke proyek.
Diajarin ngomong sama kepala proyek.
Kalau begitu, kamu teh harus belajar dari buku Iqro 1.
Tapi saya tidak punya bukunya.
Pakai itu aja.
Pasti ada dong, Pak Ustadz.
Kamu teh seperti Sobri, pinter main HP.
Masa sih, Pak Ustadz?
Bukan HP.
Si Sobri juga bilang begitu.
Kang, ada bahan yang butuh dibeli lagi?
Udah cukup, Bu Dokter.
Oh, ya udah.
Bu Dokter betah di sini.
Mudah-mudahan Bu Dokter betah ya di Ciraos.
Yaudah Pak, kita periksa di dalam aja.
Ke mana, no?
Kang, rumah teh sudah ada.
Rumah buat guru desa.
Rumah mah ada, Pak.
Memangnya rumahnya di mana?
Deket, Pak, di sini juga.
Bagus atuh kalau gitu.
Sore aja ya, Pak.
Saya mau ngeberesin rumahnya Bu Clara.
Soalnya saya teh udah 2 hari nggak dagang.
Nanti sore saya jemput ya.
Sekarang sudah jadi agen perumahan.
Kan saya juga belajar dari Bapak.
tidak ada yang bisa dikawal
kalau saya tidak bisa
saya akan berpikir tentang pembahasan
janganlah saya cek
saya sudah tahu
saya sudah tahu
saya sudah tahu
saya sudah tahu
saya sudah tahu
saya sudah tahu
saya sudah tahu
segini cukup mana nasinya
Emak teh harus makan.
Mak mau pergi lagi.
Emang kamu aja yang bisa pergi?
Emak juga bisa pergi.
Dedeh pergi tuh ke pasar.
Kalau kita nggak belanja.
kita tak mau masak apa

emang kamu aja yang bisa pergi

emang kamu aja yang bisa pergi
emang kamu aja yang bisa pergi

emang kamu aja yang bisa pergi
emang kamu aja yang bisa pergi
emang kamu aja yang bisa pergi